Merasa asing di sini.
Kalau saya ibaratkan,
Kamu masih perlu beradaptasi.
Selama kamu masih berada di pulau terpencil itu.
Karena kamu tahu sendiri kan.
Ini tragedi yang sangat naas sekali.
Kemungkinan orang untuk hidup itu sangat kecil.
Hari ini akhirnya tiba.
Dan harapan yang panjang.
Yang nyaris tidak mungkin.
Doa-doa saya selama ini.
Meski sempat tertunda.
Satu permintaan saya.
Pulang dengan selamat.
Setelah hampir 2 tahun lamanya.
Dengan nomor registrasi penerbangan EA374.
Kini kembali dilakukan.
Karena setelah ditemukan beberapa korban yang selamat.
Dan saat ini korban yang selamat.
Sudah dievakuasi menggunakan.
Angkatan Laut yakni KRI Semarang.

Perjalanan menuju ke Jakarta.
Sal sama Randy belum kasih kabar lagi.
Terakhir bilang katanya kapalnya pagi ini.
Mau datang, sudah sampai.
Halo, assalamualaikum Tante.
Waalaikumsalam, Sal. Gimana?
Kamu masih di Rumah Sakit Angkatan Laut kan?
Sorry banget ya, Tante.
Aku belum sempat ngabarin.
Sebenarnya pengen ngabarin.
Cuman memang situasinya juga lagi.
Kita masih nunggu kabar terus soalnya.
Tante nggak tahu mesti ngapain.
Maksudnya tante antara excited sama sedih sama I don't know.
Tante nggak tahu maksudnya apa.
Tante masih punya harapan untuk bisa melihat.
Dalam keadaan hidup ataupun sudah meninggal.
Tante panik makanya.
Terus gimana? Kamu sudah ketemu?
Ada korban yang sudah datang atau apa atau.
Atau yang hidup atau apa?
Please kasih tau tante.
Belum, belum, belum, Tante.
Jadi masih beberapa jam lagi sampai kapalnya berlabuh.
Nah, nanti ketika sudah begitu,
Baru dibawa ke sini makanya.
Saya sama Reni masih nungguin.
Ya Allah, jadi belum ada yang sampai ya.
Baru mau aduh.
Tante, tante, tante.
Tante cemas sekali, Sal.
Tante pengen ke sana tapi.
Tante, pokoknya sekarang tante tenang dulu aja.
Ya, tenangkan hati tante.
Nanti biar aku sama Randy yang pastikan dulu.
Kalau memang salah satu penyintasnya adalah Al.
Kalau memang sudah benar seperti itu.
Baru tante ke rumah sakit sini ya.
Please ya, nanti kasih tau tante.
Begitu sudah ada yang datang atau kabar.
Tante terima kasih sama kamu sama Randy ya.
Iya, paham, Tante.
Makanya sekarang tante tenangkan hati.
Berdoa terus ya tante ya.
Nanti aku update terus, oke?
Oke, amin, amin. Yaudah, oke.
jangan ke surprises
Orang untuk hidup.
Ini suatu keajaiban.
Suatu karunia yang harus kau syukuri.
Kamu akan pulang.
Keluargamu menunggu di rumah.
Semangat selalu ya.
Kau akan berjumpa dengan orang-orang yang kau sayangi.
Kasih tahu nggak ya?
Saya kasih tau Andin gak ya?
Tapi kalau saya kasih tahu Andin.
Nanti dia nekat.
Mendatangi kapal itu.
Padahal kapalnya juga masih belum sampai.
Masih di tengah laut.
What should I do?
Wajahnya Ibu Rosa tegang banget ya.
Kalau yang selama ini diharapin tuh.
Kalau misalkan ini benar-benar kejadian.
Berarti tuh Allah mengabulkan doa.
Justru ketika kita tuh udah siap ikhlas semuanya.
Insya Allah, Mbak.
Meskipun Mas Al belum ada di sini beneran ya.
Belum nyata ya.
Aduh, Kiki berharap banget.
Kalau emang kadang tuh hal yang gak kita kepikiran.
Malah tiba-tiba dateng ya gak sih, Mbak?
Kayak mendingan saya nggak usah ngasih tahu deh.
Ya, saya nggak usah kasih tahu.
Saya nggak mau Andin kecewa untuk kedua kalinya.
Di saat dia sudah ikhlas.
Sudah bisa merelakan.
Tiba-tiba mendapat kabar yang memberikan harapan.
Terus ternyata kenyataannya tidak sesuai harapan.
Dia akan dua kali lebih hancur dari sekarang.
itu udah nggak usah kasih tau andin
Randy sama Sal belum kasih kepastian dan belum kasih kabar.
Saya nggak usah kasih tau Andin deh.
Rena nggak boleh tahu dulu soal kabar Al.
Aku harus keep sebisa mungkin dari Reina.
Sabar ya, Pak.
Kami belum bisa memastikan siapa saja nama-nama yang ada di kapal tersebut.
karena kita masih menunggu kri semarang lima ratus sembilan puluh empat
Merapat ke Jakarta.
Makasih banyak, Pak ya.
Kok masih gak diangkat ya?
Coba lagi deh.
Dari tadi saya belum bisa angkat telepon soalnya ini posisi masih di Rumah Sakit Angkatan Laut.
Ya, jadi sepertinya jadwal kita hari ini kita reschedule ya.